Sementara itu, jasad diduga wisatawan yang tenggelam terseret ombak laut pantai selatan di Tulungagung, Jawa Timur.
Ditemukan tersangkut jangkar milik nelayan Pantai Sine.
Kondisi jasad telah membusuk serta sulit dikenali.
Kepolisian dan nelayan pada Sabtu sore 7 Mei menemukan jenazah yang diduga wisatawan yang tergulung ombak 2 hari lalu.
Saat ditemukan, jasad yang mengapung di laut ini dalam kondisi telah membusuk dan sulit dikenali lagi.
Pihak kepolisian setempat membenarkan penemuan jasad ini.
Jasad korban sudah dibawa ke RSUD Tulung Agung untuk proses otopsi.
Kepolisian juga telah menghubungi keluarga korban untuk memastikan apakah jasad ini merupakan satu dari dua korban yang hilang terseret ombak.
Menurut Basarnas Trenggalek, jasad tersebut ditemukan di Pantai Sine yang berjarak sekitar 1 mil dari lokasi wisatawan yang hilang terseret ombak di Pantai Kedung Tumpang.

Sebelumnya, empat wisatawan asal Jawa Tengah terseret ombak saat berlibur dan berfoto di Pantai Kedung Tumpang.
Dua orang selamat, sementara dua orang lagi yaitu Muhammad Erik dan Hoirul Imam masih hilang.
Jasad yang baru ditemukan ini diduga adalah salah satu dari dua korban yang hilang tersebut.
Yosibia Novianto, Tulungagung.